Hari ini pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat mendatangi kantor pusat Gerakan Pemuda Ansor di kawasan Kramat Sentiong, Jakarta Pusat.
Calon Wakil Gubernur Djarot Saiful Hidayat terlebih dulu sampai di lokasi untuk menjalankan sholat Jumat di Masjid Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Calon Gubernur Basuki Cahayapurnama menyusul datang setelah sholat Jumat selesai.
Ahok langsung mengisi plakat dengan pesan supaya pemuda Ansor dan Banser mengawal selalu negara kesatuan Republik Indonesia.
Pemuda Ansor dan Banser menjelaskan telah menyiapkan 47 posko di wilayah DKI yang dinilai rawan tindakan radikalisme menjelang waktu pencoblosan putaran kedua mendatang.
Langkah Ansor dan Banser ini disambut positif oleh Ahok Jarot.